UNESCO telah memilih untuk memasukkan situs arkeologi kuno Tel El Sultan yang secara
Harfiah berarti Bukit Sultan di Yeriko ke dalam daftar warisan dunia di Palestina. UNESCO menyatakan
Bahwa situs tersebut merupakan kota berbenteng tertua di dunia. Yeriko terletak di tepi barat.
Sebuah wilayah yang dikelola oleh otoritas Palestina. Keputusan ini disambut dengan
Antusias oleh otoritas dan para ahli setempat yang telah memperjuangkan wilayah ini dari klaim.
Israel. Kawasan Tel El Sultan memiliki reruntuhan prasejarah yang berasal dari milenium ke.
9 sebelum Masehi, bahkan lebih tua dari piramida Mesir.
دولية عالمية مختصة بالتراث الثقافي اللي هي اليونسكو تدرج تل السلطان على لائحة التراث العالمي.
Sementara itu, Kementerian Luar Negeri.
Israel telah menyatakan keberatan atas keputusan tersebut.
Israel menganggapnya sebagai contoh lain dari politisasi otoritas Palestina terhadap UNESCO.
Hamdan menambahkan, posisi Israel tidaklah aneh karena hal ini menegaskan.
Bahwa mereka berada di jalan menuju kemerdekaan.
Terlebih lagi ketika UNESCO, organisasi internasional terbesar dan Komite Warisan Dunia.
Mengakuinya sebagai bagian dari Palestina akan menjadi pencapaian tersendiri untuk Palestina.
Keputusan tersebut diambil dalam pertemuan Komite Warisan Dunia PBB di Riyadh, Arab Saudi.